Saudara, polisi menggerebek permukiman padat lokasi peredaran narkoba dan juga judi di kawasan Pancur Batu, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Sejumlah pria yang diduga sebagai pengedar narkoba langsung berhamburan dari sebuah rumah yang jadi tempat transaksi narkoba.
Polisi terpaksa meletuskan tembakan ke udara karena pelaku yang berupaya kabur.
Orang berhasil ditangkap petugas, dua di antaranya saat menjual narkoba kepada petugas yang menyamar sebagai pembeli.
Penggerebekan ini sempat mendapat hadangan warga yang meminta pengedar untuk dilepaskan.
Kami berhasil mengamankan kurang lebih sebanyak 17 orang.
Dua orang kami duga pengedar, perannya sebagai pengedar, dan yang lainnya tadi pada saat kami lakukan penggerebekan.
Kosong yang di sebelah ini, di mana di rumah ini dilakukan peredaran narkoba.
Orang bisa datang, beli, dan memakai di situ.